Lereng Gunung Semeru di Lumajang memiliki tanah yang subur.
Sehingga berbagai tanaman tumbuh subur di lereng Gunung Semeru.
Termasuk buah durian.
Namun yang paling diburu warga adalah durian mentega.
Durian ini tumbuh subur di Kecamatan Senduro, Lumajang.
Durian jenis ini memiliki kelebihan dibanding yang lainnya.
Yakni dagingnya yang lebih tebal dan lembut.
Serta rasanya yang lebih manis dan legit.
Ketika musim panen tiba, durian jenis mentega ini banyak diminati oleh masyarakat.
Bahkan sejumlah pembeli dari luar kota Lumajang.
Berdatangan untuk menikmati durian khas lereng Gunung Semeru ini.
Duriannya manis, manis, manis pahit. Pokoknya mantap lah. Tapi.
Ding.
Makan di sini, Mas.
Kalau libur biasanya baru ke sini.
Dibandingkan durian-durian yang lainnya apa kelebihannya di sini?
Dagingnya lebih tebal, manis-manis pahit.
Kalau sini ini.
Lain ini.
Rasanya.

Bandingannya dengan yang lainnya. Sip.
Harga satu buah durian dibanderol dengan harga mulai Rp20.000 hingga Rp110.000, tergantung ukuran buah durian.
Anda tak perlu khawatir dengan kualitasnya.
Karena buah durian yang dijual merupakan buah durian masak pohon.
Dari Senduro di lereng Gunung Semeru.
Yang paling diminati warga apa sih, Pak?
Untuk harga sendiri mulai berapa, Pak?
Kalau harga tergantung besar kecilnya, harga variasi.
Meski berduri dan memiliki bau yang cukup tajam.
Buah durian mengandung berbagai macam nutrisi penting.
Seperti antioksidan, karbohidrat, dan serat.
Nutrisi tersebut diketahui baik untuk kesehatan tubuh.
nah bagi anda penggemar buah durian tidak ada salahnya mencoba buah durian
Anda penggemar buah durian, tidak ada salahnya mencoba buah.

mentega ini ya
Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.
Sendiri yo.